Lagi mie mengandung zat kimia pengawet yang biasanya digunakan untuk jenazah, yaitu formalin, beredar di pasaran.
Sampai pada akhirnya kita yakini yang mie itu pasti berformalin jangan-jangan karena terlalu sering kita membacakan ini.
Satuan Reserse Narkoba Polres Bandung menggerebek sebuah pabrik mie yang menggunakan formalin.
Dalam sehari pabrik ini mampu memproduksi mie formalin sebanyak 10 kuintal.
Petugas menyita formalin, bahan pewarna, serta mie berformalin di sebuah pabrik mie basah di Marga Asih, Kabupaten Bandung.
Penggerebekan ini dilakukan berdasarkan laporan dari warga.
Dalam penggerebekan, petugas menemukan satu jeriken formalin cair serta 10 kg bubuk formalin yang diakui biasa digunakan untuk campuran pembuatan mie. 18
Karung mie basah mengandung formalin itu disita.
Dan mie ini diduga
Akan didistribusikan ke pasar-pasar tradisional di kota Bandung dan sekitarnya.